Waktu untuk bertanya selama 1 menit dimulai dari kata pertama Anda berdua berbicara. Silahkan. Baik, terima kasih. Rasanya kami yang ada di sini berapa kali mendapatkan penjelasan bahwa Paslon 2 begitu mengetahui secara teknis bagaimana sebetulnya akuntabilitas anggaran yang berbasis rakyat, kembalinya mestinya kepada rakyat dan untuk rakyat.
Bagaimana ketika saudara melihat ada kabupaten atau kota di Jawa Timur dan kemudian.
Mengalami disclaimer, bahkan tahun berikutnya juga disclaimer.
Apa yang saudara lakukan ketika pemerintah provinsi mengetahui bahwa ada daerah yang sudah disclaimer, kemudian tahun berikutnya disclaimer.
Sebagaimana yang tadi paslon nomor 2 menyampaikan bahwa soal-soal teknis seperti ini sepertinya sangat menguasai.
Barangkali kami bisa dijelaskan.
Apa yang dilakukan oleh Pemprov ketika mengetahui ada disclaimer?
Silakan pasangan calon nomor urut 2 menjawab dalam durasi waktu 1,5 menit.
Terima kasih atas pertanyaannya.
Jadi memang di Jawa Timur ini kan salah satu PR kita adalah masalah kesenjangan.
Termasuk tentu kesenjangan kapasitas pemerintahan.
Surabaya misalnya, itu sangat maju, serba ada.
Bahkan Bu Risma itu punya yang namanya command center.
Istilahnya itu paling sederhana.
Sederhana, kalau ada orang komplain, minta ambulan, 7 menit belum berangkat, maka alarmnya akan dengar dan Bu Risma akan tahu.
Setelah itu didorong supaya pelayanannya lebih cepat.
Ada yang sangat maju seperti itu.
Tapi memang ada daerah-daerah yang masih memerlukan bantuan.
Maka itu tugasnya provinsi adalah membuat benchmark tengah.
Sehingga kemajuan ini nanti bisa dirasakan secara bersama-sama.
Sesuai Undang-Undang Nomor.
23, kita bisa melakukan pendampingan, pembinaan.
Ya juga bisa kita mengambil misalnya ambil alih masalah-masalah tertentu kalau dirasa perlu.
Tetapi sekali lagi saya ingatkan, bukan asal ambil alih.
Ada proses yang cukup panjang sehingga kita bisa mengambil alih hal-hal yang menurut kita perlu percepatan-percepatan.
Jadi Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian,
Kita harus memang membuat maju bersama-sama.
Oleh karena itu tujuan kami adalah KB Sedulur, KB Makmur itu.
Biar semuanya bisa merasakan makmur secara bersama-sama.
Pasangan calon nomor urut 2, silakan ditanggapi kembali.
Bu Khofifah dan Mas Emil.
Saya pikir mengetahui persis bagaimana melakukan pendampingan disclaimer.
Kami pernah di Kementerian Sosial dari disclaimer kemudian langsung naik menjadi WTP.
Kali di Pemprov, berarti kita melihat Pemprov yang mestinya bisa menjadi bagian untuk melakukan pendampingan dari proses yang harus dilakukan di masing-masing kabupaten kota yang mengalami disclaimer. Rasanya paslon nomor 2 harus banyak belajar kembali.
Karena ternyata ketua tim anggaran, kemudian bagaimana proses mengembalikan.
Dan bagaimana kemudian pansus harus disiapkan.
Disclaimer ini adalah anggaran negara, berarti dari rakyat, mestinya diperuntukkan oleh rakyat.
Akuntabilitasnya semua harus terukur.
Baik. Terima kasih pasangan calon nomor urut 1.
Silahkan pada pasangan calon nomor urut 2 menanggapi apa yang sudah disampaikan oleh pasangan calon nomor urut 1.
Ya kalau soal disclaimer, naik ke WDV, WTP, ya itu standar lah sudah.
Jadi tidak perlu didiskusikan di sini.
Sekarang tadi pertanyaannya adalah bagaimana kita bisa membina daerah-daerah yang masih mengalami disclaimer.
Ini harus dibantu, dibantunya dengan pendampingan.
Kalau pendampingan belum, mungkin nggak ada anggaran, kita bisa bantu anggaran juga.
Bantuan keuangan dari pemerintahan provinsi.
Itu adalah proses-proses yang akan kita lalui.
Kita doronglah yang di bawah ini kita angkat ke atas.
Itu sih sejalan dengan pendekatan kami selama ini.
Kepada yang atas kita jaga.
Kepada yang tengah, kita fasilitasi yang tengah supaya dia naik kelas.
Nah, yang bawah ini kita bela.
Sekali lagi yang bawah kita bela dengan program dan dengan anggaran.
Termasuk pemerintah kabupaten yang belum bisa memenuhi.
Standar-standar yang semestinya.
Kita ini terus terang aja juga sudah mulai belajar standar internasional.
Soal pendidikan misalnya kita kerjasama dengan Jerman.
Soal kualitas SDM, tenaga kerja ke luar negeri, kita bekerja sama dengan Singapura.
Mengenai perdagangan dengan Osaka.
Kita kerjasama dengan luar itu dalam rangka kita bisa memenuhi standar internasional.
Nah, sekarang yang di sini kita angkat.
Supaya juga bisa memenuhi setidak-tidaknya standar nasional.
Itulah prosedur yang harus dilalui dalam rangka pembinaan kepada daerah-daerah yang mungkin masih mengalami fiscal gap.
Di mana anggaran rutinnya lebih besar daripada anggaran untuk pembangunan.
Terima kasih pasangan calon nomor urut 2 sudah menjawab.
Kesempatan selanjutnya saya berikan kepada pasangan calon nomor urut 2 untuk bertanya dalam durasi waktu 1 menit.
Saya persilakan kepada Gus Ipul dan Mbak Putih.
Untuk bertanya kepada pasangan calon nomor urut 1.
Kunci dari tata kelola pemerintahan yang baik adalah tentunya bagaimana dapat menghasilkan atau adanya sinkronisasi antara perencanaan dan pelaksanaannya.
Yang diharapkan muaranya adalah pelayanan publik, kepuasan publik, pelayanan yang cepat, tepat, murah, dan terakses.
Dengan baik dan tentunya ujungnya adalah menjamin peningkatan kesejahteraan rakyat. Maka
Pertanyaannya adalah bagaimana ketika Ibu Khofifah dan Mas Emil menghadapi satu problematika di mana
Sinkronisasi perencanaan pelaksanaan ini tidak tercapai dengan baik. Muara untuk pelayanan.
Publiknya tidak terdapat dengan baik. Seperti yang kemudian juga penciptaan lapangan kerja.
Balai Lapangan, Balai Kriya yang ada di Trenggalek juga tidak sesuai dengan perencanaan.
Dan sinkronisasinya juga tidak tercapai. Baik, terima kasih. Silahkan pasangan calon nomor urut 1, durasi.
Menjawabnya 1 menit 30 detik dimulai ketika Anda berbicara. Sinkronisasi tadi disampaikan, tapi
Akhirnya yang dibicarakan.
Adalah mengenai lapangan kerja dan penciptaan lapangan kerja. Ini adanya pertanyaan yang tidak
Sesuai dengan spirit sinkronisasi karena tidak sinkron. Namun demikian, kalau kita bicara mengenai
Tadi Balai Kriya perlu diketahui oleh Ibu Puti bahwa fokus tetap Jawa Timur, tapi ada satu hal.
Yang perlu diketahui bahwa satu-satunya wakil Jawa Timur yang ikut produk unggulan nasional ekspor kerajinan.
Tahun 2017 itu adalah dari kabupaten yang kami pimpin. Jadi jangan diikuti video-video yang kadang-kadang.
Isinya tidak sesuai. Tapi mari kita kembali ke topik. Ini Jawa Timur. Nah, di Jawa Timur, ya itu dia karena
Pertanyaannya tidak sinkron, kita juga bingung nih mau menjawabnya bagaimana. Tetapi kita ngomong
Sinkronisasi, nah ini kembali lagi tadi bahwa Pak Saifullah Yusuf menyampaikan kita ini sudah A, ya.
Tapi mungkin belum tahu bahwa ada.
Peringkat lagi di atas itu untuk Sakip, yaitu AA. Bahkan salah satu kabupaten yang dibanggakan oleh
Beliau tadi sudah terbang ke salah satu daerah yang diproyeksikan akan mendapatkan AA. Nah, bagaimana
Caranya untuk bisa bergerak dari A ke AA persisnya, atau dari B, B ke A dan A ke AA, ini saya kembalikan.
Kepada paslon nomor urut 2, bagaimana? Karena kan ngomong sinkronisasi tadi. Silahkan bisa dijawab.
Pertanyaan yang saya berikan. Terima kasih.
Terima kasih. Silakan pasangan calon nomor urut 2, 1 menit 30 detik dimulai ketika Anda bicara. Terima kasih.
Tentunya yang ingin saya tanyakan adalah bagaimana antara perencanaan dan pelaksanaan.
Implementasinya ini dapat kemudian menghasilkan satu kepuasan publik. Jadi dalam satu skup yang
Lebih kecil dalam kerja-kerja Mas Emil sebagai bupati tentunya ini menjadi satu tolok ukur.
Dan catatan juga. Bahkan juga di dalam apa namanya RPJMD, di dalam penyelarasannya juga masih banyak.
Yang saya ketahui di Kabupaten Trenggalek di dalam pelayanan publiknya.
Baik di jalan, kemudian pasar, termasuk juga balai krianya yang tadi Mas Emil katakan.
Bahwa walaupun mendapatkan salah satu UMKM terbaik.
Tetapi bagaimana kemudian di dalam penyelarasannya menghasilkan satu muara kesejahteraan.
Dan juga pelayanan publik yang baik ini bisa kemudian terlaksana.
Dan sebagai kepala daerah tentunya Mas Emil sebagai pemimpin yang mempunyai satu cita-cita besar.
Hal-hal seperti ini tentunya akan menjadi catatan yang bisa kemudian Mas Emil.
Sebelum kemudian nanti Mas Emil melakukan kerja-kerja yang lebih lagi.
Ini menjadi catatan apa yang ditinggalkan di Kabupaten Trenggalek terhadap pelaksanaan tata kelola pemerintahan tersebut.
Terima kasih pasangan calon nomor urut 2. Langsung ditanggapi 1 menit 30 detik oleh pasangan calon nomor urut 1.
Ya, itu dia. Kalau orang tidak paham definisi laboratorium kriya.
Dipikir itu laboratorium kayak biologi gitu loh. Jadi ada tempat untuk eksperimen.
Bukan, Laboratorium Kria itu kalau bahasa anak mudanya ngulik.
Mempertemukan pengrajin di desa. Nah, ini ada kaitannya dengan program Jawa Timur ya.
Bahwa kita ini ingin membina kearifan lokal.
Pengrajin desa ada yang dia menguasai industri tanah liat.
Ada yang dia menguasai bambu, ada yang menguasai ukiran kayu.
Tetapi ada juga yang sudah terpelajar ikut dididik baik di perguruan tinggi dalam negeri, luar negeri.
Dan memahami dan bahkan punya akses ke aplikasi software yang melihat.
Tren furniture dan ekonomi kreatif yang ada di dunia.
Nah, ini kita pertemukan bahkan seorang pengrajin yang workshopnya itu di kandang kambing.
Sebelahnya kandang kambing, itu produknya sekarang bisa diperkenalkan di ajang internasional.
Nah, ini dengan bantuan dari seorang desainer muda, mereka ngulik bersama-sama.
Nah, di sinilah makanya leadership menjadi penting.
Saya tidak akan menanggapi yang tadi karena pertanyaan yang sangat penting terkait kinerja.
Terkait sinkronisasi juga.
Tetapi yang paling penting sekarang masyarakat harus bisa menggunakan kesempatan ini.
Untuk benar-benar memahami bahwa dalam memimpin suatu daerah, leadership itu menjadi penting.
Jadi bukan hanya menghafalkan program-program atau misalnya Mbak Putih yang belum pernah duduk di Pemprov.
Tapi mengulang program-program Pemprov nggak bisa, harus sudah dijalani.
Terima kasih pasangan calon nomor urut 1 sudah menjawab.
Kita sudah sama-sama mendengarkan.
Kedua pasangan calon ini berdebat, memperjuangkan visi dan visi mereka.
Untuk meyakinkan masyarakat Jawa Timur agar memilih nanti di tanggal 27 Juni.
Lalu bagaimana ketika pasangan calon ini nantinya menjawab pertanyaan dalam bahasa Jawa?
Sesaat lagi kami akan kembali, tetaplah di debat publik putaran ketiga.
Kerjasama KPU Provinsi Jawa Timur, TV One dan JTV.